Anda pernah nggak menyaksikan primata monyet betis merah?
Nah, keunikan bulu yang dimiliki primata ini membuat mereka dikenal sebagai Queens of Primates atau Ratu para Primata.
Sayangnya, primata jenis ini pun tidak luput dari ancaman kepunahan.
Aduh, jangan sampai punah ya, karena saya belum pernah lihat langsung nih.
Kekhawatiran ini juga yang dibahas dalam konferensi fasilitas lingkungan global di kota Danang, Vietnam akhir Juni lalu.
Isu mengenai satwa liar terutama hewan yang terancam punah menjadi salah satu kajian bersama.
Tidak mudah untuk bisa melihat red shank Douk Lenge atau monyet betis merah.
Ratu para primata ini memiliki sifat pemalu dan cenderung melarikan diri jika bertemu kerumunan manusia.
Kami, rombongan jurnalis yang difasilitasi oleh Internews dan Earth Journalism Network, harus berangkat pada awal pagi menuju kawasan cagar alam Sontra jika ingin menyaksikan si monyet betis merah.
Cagar Alam Sontra berada di atas perbukitan.
Di kawasan Semenanjung Danang, jantung negara Vietnam.
Sesaat setelah matahari terbit, para monyet betis merah satu demi satu keluar dari sarang mereka.
Biasanya satu kelompok primata betis merah ini akan dipimpin oleh satu pejantan dengan sejumlah betina dan anak-anak mereka.
Pohon-pohon berbuahan di kawasan cagar alam ini menjadi tempat yang mereka tuju.
Red Cheek Dog Langur merupakan hewan endemik kawasan Indochina.
Tersebar di Vietnam, Laos, Kamboja, hingga sebagian Tiongkok.
Saat ini Uni Internasional untuk Konservasi Alam telah memasukkan Red Shank Douglange ke dalam daftar hewan yang terancam punah.
The red sand dog langurs in Sơn Trà Mountain is right now there's about 1,300 individuals.
So it's about 230 families of them living here.
And because they are live in the families of the
Move every day together in an area about 20 to 30 hectares.
And they are living very peaceful in this.
Area until that when we want to take over the land to do the resort or tourism activities.
Pertentangan antara konservasi alam melawan kebutuhan pariwisata menjadi kisah klasik yang juga terjadi di Cagar Alam Sontra.
Aktivis lingkungan setempat pun berjuang keras agar publik lebih peduli dengan keberadaan monyet betis merah ini.
Jika tidak ada kepedulian bersama, satwa liar akan hilang satu persatu dari dunia.